Akses terhadap media sosial yang semakin mudah dijangkau oleh berbagai kalangan.
Menjadikan platform ini semakin ideal untuk sarana komunikasi dan penyebaran informasi.
Media sosial pun digunakan oleh Badan Narkotika Nasional atau BNN.
Sebagai sarana diseminasi informasi dalam upaya pencegahan narkoba.
Dalam upaya merespon tantangan pencegahan penyalahgunaan narkoba di era digital,
BNN mendirikan Social Media Center.
Besarnya pengguna internet di Indonesia mencapai 132,7 juta orang.
Membuat penggunaan medsos sebagai bagian dari kampanye pencegahan narkoba menjadi penting.
Dengan adanya Social Media Center, BNN memiliki data monitoring dan analisis media sosial.
Yang tepat sehingga segmen kampanye tepat sasaran.
Selain itu, social media center yang dimiliki BNN juga dapat menganalisis.
Sentimen positif maupun negatif seputar kampanye.
Pencegahan narkoba oleh BNN.
BNN sendiri memiliki akun sosial media seperti Twitter, Facebook, fanpage, dan Instagram.
Dengan pengikut mencapai angka ribuan.
Melalui akun sosial media BNN, pengikutnya dapat melakukan laporan terkait penyalahgunaan.
Dan peredaran narkoba yang mereka ketahui melalui fitur pesan atau direct message.
Itu perkembangannya sangat dinamis dan cepat sekali.
Itu seiring dengan apa yang terjadi di masyarakat.
Tapi yang jelas satu hal.
Respon masyarakat yang luar biasa itu, masyarakat melalui media ini berani melaporkan.
Adanya transaksi gelap atau transaksi peredaran narkotika yang ada di lingkungan mereka.
Ini yang hal yang sangat kami apresiasi karena selama ini keberanian masyarakat itu hampir-hampir tidak ada kami lihat.
Tapi melalui media ini sangat membantu masyarakat berani langsung melaporkan.
Hal ini berarti yang saya tangkap.
Masyarakat sudah mempunyai daya tangkal yang luar biasa untuk menolak atau tidak ikut campur dalam masalah narkotika, terutama yang ada di lingkungannya.